Berantem aja. Hah? Berisik. Sini sendiri. Ayo, berisik. Berisik.
Kesurupan. Aduh, piye iki yo? Aduh, ayo diam. Diam dah. Aduh, kenapa Uping?
Kotor. Aduh, mendingan kakak. Ayo diam. Udah diam. Awas ya Popi, kalau sekali lagi kayak begini lagi, tak potong gaji Popi sama Momi.
Ternyata bocah nakal.
Main narik-narik aja lu.
Gak ada siapa-siapa.
Perasaan ada yang tarik selimutnya kok.
Ah, udah, cuma mimpi.
Tarik lagi tuh selimut.
Aduh, ini gendut lama-lama bener-bener.
Ipi kempes ini resek banget.
Aduh, jangan ditahan, Panjul.
Deh.
Emangnya Iping nyamuk apa pakai disemprot?
Aduh, banyak nih bintang ini.
Beli di mana, Tong?
Ada deh. Yuk, mana nih pintu keluar?
Debbie mau keluar ah.
Udah gak ada nyamuk lagi nih.
Kok ini ada di sini?
Untuk tamunya besok.
mau kita taro di bawah aja deh
Tuh, lihat kan? Tekonya hilang.
Aku yakin itu pasti.
Ulahnya dua tuyul itu.
Gak mungkin mereka itu baik.
Tuyul-tuyul baik. Dan mereka itu sudah bertobat.
Buktinya tekonya hilang kan?
Mereka juga hilang.
Om Jin sih gampang dibohongin.
Om Jin tahu nggak? Tadi aku hampir.
Eh, Om Jin malah tidur-tiduran di sini.
Kalau ayah itu.
Lagi keluar kota. Harusnya.
Aduh, hampir aja.
Iping jackpot buatnya.
Aduh, gara-gara obat serangga.
Main semprot-semprot aja.
Memang salah Om Jin.
Aduh, Om Jin nggak tahu.
Sampai ditipu begini, kelihatannya aja.
Mereka harus segera ditemukan.
Om Jin segera menyusul.
Siapa tahu setelah Iping minum.
Ini buktinya tinggal separuh.
Kalau bukan kamu yang minum, setan, hantu.
Iping. Ya bisa juga kali, Pak.
Sekarang kan setan udah minum kopi. Hah? Ini.
Ini saya tanyain.
Masa ada hantu?
Tekonya diumpetin di mana?
Terus sama siapa?
Sama cepet.
Sama tuh bocah.
Popi itu ndak boleh deketin ibu wali kota.
Jadi Neneng nolongin mereka.
Lagian nanti Popi bikin malu Momi untuk kedua kalinya gimana, ayo?
Pokoknya Popi di sini.
Dan rumah gue ini mau didatengin sama ibu wali kota.
Kirain bos mau pertunjukan sulap.
Buat ngibur tamu-tamu di dalam.
Ngapain lo kemari?
Pohon beringin ini berulah.
Tamu yang nggak diundang.
Orang mau nganterin pai pesanan mami kamu.
Ternyata si Jun itu jualan pai.
Aku ada berita bagus.
Pohon beringin berulah.
Dia itu keren loh.
Dan dia itu pintar.
Dia itu jagoan main yang namanya rollerblade.
Terus ibunya punya kue namanya pai.
Mundur dikit gue.
Nyah.
Sampai jumpa.